Mohon dimaafkan sebelum saya berangkat umroh.
Ya, insya Allah kita doakan para Pak Ustadz.
Semoga ibadah umrohnya lancar.
Tidak kurang, tidak kurang apa pun.
Sekali lagi syukron Pak Haji Sulam.
Mohon dibantulah nanti.
Anak dan istri saya kalau ada apa-apa.
Insya Allah kami akan menjaga ibu, Pak Ustadz.
Alhamdulillah, senang hati saya mendengarnya.
Dan saya percaya penuh kepada Haji Sulam.
Tenang aja Pak Ustadz.
Kita kan saudara.
Jadi kudu harus saling jaga.
Kapan aja ibu perlu bantuan.
Kita-kita ini siap bantu.
Kepada Haji Sulam.
Udah, nggak usah, nggak usah, nggak perlu. Ya, nggak usah. Kenapa nggak?
Urusan dari Pak Haji Muhyiddin.
Nggak pernah ada penyelesaiannya. Percuma aja.
Sekarang Mang Ojo teh mau ke pasar.
Nggak punya stok. Ya udah. Assalamualaikum.
Temen Ustadz Zakaria waktu di pesantren dulu. Oh iya, bentar dulu ya. Ayo lihat ya. Arneli. Arneli. Assalamualaikum Arneli, apa kabar?
Ane sekarang di Jeddah.
Ana kerja di perusahaan milik.
Jamaah yang dulu pernah tinggal di Jakarta.
Terus bagaimana kabar keluarga antum?
Semuanya sudah saya boyong ke sini, Ustadz.
Alhamdulillah, senang sekali mendengar.
Antum semakin barokah.
Ana pengen ngundang antum ke Saudi.
Umrah Ramadan sampai Id di sini.
Jangan khawatir, Ustaz.
Nanti segala sesuatunya Anda siapkan.
Paspor untuk antum.
Gimana Ustaz? Antum bersedia?
Insya Allah, ana bersedia. Alhamdulillah ya Allah. Sebenarnya agak terasa berat Ramadan nanti.
Jadi Pak Ustadz selama sebulan.
Ya, sebenarnya.
Pak Haji.
Pak Haji, Ane juga mohon didoain supaya Ane bisa selamat selama umroh nanti.
Dan juga kalau Pak Haji tidak keberatan, Ane mau titip keluarga Ane.
Karena istri ane kagak bisa ikut. Dia sama si Fadil harus merawat Maisaroh di rumah.
Insya Allah Pak Ustadz, kita kita ini bakal ngejaga keluarga Pak Ustadz. Ya, betul betul Pak Ustadz.
Ngomong-ngomong, kok Pak Haji Muhyiddin kagak datang ya? Apa ada yang tahu kabarnya?
Tadi saya lihat ada di tokonya, Ustaz. Masih di sono dia. Cuman nggak datang, Ustaz.
Tumben ya, biasanya kagak pernah absen.
Mungkin lagi nggak enak kuping kali, maaf, lagi nggak enak badan kali, Pak Ustadz.
Bah, kok Abah masih ngejogrok di sini aja, kagak ke masjid?
Abah kayaknya nggak ke masjid dulu deh, Mi.
Perasaan Abah masih kagak enak dengan warga sini.
Jangan begitu dong, Bah. Abah optimis.
Kalau Abah menghindar, kesan orang tuh Abah takut.
Udah deh Mi, malam ini aja Abah off dulu dah, nenangin hati.
Mendingan kita jemaah di rumah aja deh Mi ya, sesekali.
Terserah Abah deh. Susah bener sih dikasih tahu.
Cepet deh gue.
Sebelumnya saya mohon maaf kalau ada.
Salah-salah kata atau perbuatan saya yang kurang berkenan di hati antum semuanya.
Mohon dimaafkan sebelum saya berangkat umroh.
Ya, insya Allah kita doakan pada Pak Ustadz semoga ibadah umrohnya lancar.
Tidak kurang, tidak kurang apa pun.
Amin ya rabbal alamin.
Sekali lagi syukron Pak Haji Sulam.
Mohon dibantulah nanti anak dan istri saya kalau ada apa-apa.
Insya Allah kami akan menjaga ibu, Pak Ustadz.
Alhamdulillah, senang hati saya mendengarnya. Dan saya
Percaya penuh kepada Haji Sulam.
Tenang aja Pak Ustadz, kita kan saudara.
Jadi kudu harus saling jaga.
Kita siap, Ustadz.
Kapan aja ibu perlu bantuan, kita-kita ini siap bantu.
amin amin alhamdulillah
Amin, amin, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Cing, sebenarnya ada yang aneh mau tanyain sama Cing Nelan.
Ya Pak Ustadz, soal apa ya?
Soal kesepakatan Cing Nelan sama
Terus terang Pak Ustadz, ini emang menyangkut masalah saya.
Menyangkut bagaimana maksudnya?
Saya juga nggak ngerti. Kayaknya Pak Haji Muhyiddin nggak kepengen saya ada di kampung Mari.
Makanya dia nggak percaya sama kemanjuran obat yang saya jual.
Iya, saya dengar juga begitu. Katanya Cing Nelan taruhan sama Haji Muhyiddin.
Kalau Hajah Rodiah dalam waktu 3 bulan kagak hamil, Cing Nelan pergi dari kampung nih.
Kalau Haja Rodia hamil, Haji Muhyiddin akan potong kuping.
Betul, Pak Ustadz. Dan sekarang ini istri saya dalam keadaan hamil.
Cuma malah istrinya Haji Muhyiddin nih, Haja Maimunah.
Karena kepengen banget nimang cucu katanya.
Perjanjian ini harus segera dilaksanakan. Bagaimanapun juga udah banyak warga yang mendengar.
Maka harus dituntaskan.
Benar Pak Ustadz, dan menurut rencana besok akan diadakan rapat di kantor RW untuk membahas masalah ini.
Oh ya bagus kalau begitu. Tapi maaf nih Ji, aneh kagak bisa hadir karena besok tuh aneh harus ngurus paspor sama visa.
Iya Pak Ustadz, nggak apa-apa kok, kan masih banyak jemaah yang lain.
Li, Tarmizi, sini.
Kalau kalian ketemu sama Haji Muhyiddin, tolong diingatin soal perjanjian sama Cing Nelan.
Sekalian mal, tar, ya. Kasih tahu Pak Haji Muhyiddin besok mau diadakan rapat di kantor RW.
Ya. Ya Pak Ustadz. Ji, nanti kita sampein ke Haji Muhyiddin.
Ya udah, terima kasih.
Ngapain dibayangin? Ntar lihat aja Haji Muhyiddin.
Tat, Ji, kami permisi dulu. Assalamualaikum.
Jadi mereka minta gua harus rapat besok.
Iya, Pak Haji. Kata mereka, pesan yang harus disampaikan ke Pak Haji kagak boleh dikurangin atau dilebihin.
Ji, tampang Pak Haji.
Kok berubah gitu, Ji? Kayak bunglon.
Oh, nggak apa-apa. Gue cuma kagak sabar nunggu besok.
Nunggu terbongkarnya aktingnya Rodia kalau dia kagak hamil.
Dan gua juga kagak sabar nunggu pengusiran si Nelan dari kampung ini.